Satuan Tugas Operasi Madago Raya telah mengidentifikasi sejumlah wilayah yang menjadi jalur perlintasan dan logistik kelompok bersenjata di Poso.
Wilayah ini di Sausu, Salubanga, Salubose, Metangi hingga ke Salubanga di wilayah Parigi Moutong, lalu Tagara, Manggalapi di wilayah Kabupaten Sigi.
Di wilayah-wilayah tersebut, sejumlah warga telah menjadi korban serangan mereka sejak 2013.
Produser lapangan CNN Indonesia mengikuti Satuan Tugas Operasi Madago Raya dalam patroli di wilayah Parigi Moutong hingga Sigi.
Patroli dilakukan dengan kendaraan taktis serta berjalan kaki menyesuaikan dengan situasi jalan dan kerawanan keamanan jalur tersebut.
Jalur ke Manggalapi, selain rawan keamanan juga berlumpur, berbatu, serta harus menyeberangi sungai-sungai besar dan juga kecil.
Hari ini saya mengikuti patroli yang digelar oleh Satuan Tugas Operasi Madago Raya.
Melewati kawasan Parigi Moutong dari Salubanga, kemudian menuju Manggalapi di kawasan Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.
Hari ini operasi dipimpin langsung oleh Komandan Korem 132 Tadulako, Brigjen TNI Farid Maruf, dan Kapolda Sulawesi Tengah, Irjen Polisi Abdurrahman Baso.
Jalur yang kita lewati memang jalur sangat sulit.
Jadi kita menempuhnya dengan mengendarai mobil taktis.
Kemudian sepeda motor dan juga dilanjutkan dengan jalan kaki.
Di sepanjang jalan, Satuan Tugas Madago Raya membagikan bendera merah putih dan bahan makanan kepada warga yang dilintasi patroli.
Rata-rata warga di jalur patroli ini bermata pencaharian sebagai petani.
Bila di sisi kanan kiri jalur sudah dipasangi bendera merah putih, itu berarti kawasan itu sudah dikuasai Satgas Madago Raya.
Bila belum dinyatakan sebagai daerah abu-abu.
Daerah abu-abu itulah yang kemudian menjadi
Sasaran patroli.
Ini semata tujuannya untuk mempersempit ruang gerak dari DPO teroris.
Kami pikir strategi kami untuk memasang pos-pos Pamrahwan di beberapa wilayah yang kami anggap merupakan wilayah-wilayah yang sering didatangi oleh DPO.
Sekarang ini mereka sudah.
Hampir terkurung dan ruang geraknya menjadi sempit.
Masyarakat setempat pun berharap agar operasi ini segera selesai dan kelompok bersenjata ini segera dilumpuhkan.
Kami masyarakat antusias juga untuk mau bersatu, untuk mau mengusir.
Karena kami di sini ada dua mayoritas Kristen, minoritasnya Islam.
Ada hidup rukun dan damai.
Satuan Tugas Operasi Madago Raya mendirikan pos kejar di Magalapi sejak awal 2021 lalu.
Setelah menerima laporan-laporan kemunculan kelompok teroris Poso yang intens di wilayah ini.